Pertama, bagi pengusaha di sektor retail.
Dan kami sudah terhubung dengan Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, Bapak Roy Mandey, untuk membahasnya bersama.
Selamat pagi Pak Roy, salam sehat.
Selamat pagi Maggie, salam sehat buat kita semua.
Iya, salam sehat untuk kita semua.
Dan bagaimana Anda melihat wacana pemerintah terkait lockdown di akhir pekan?
Jadi ini sepertinya ada 5 hari kerja, masih kebijakan PPKM dan 2 hari sewaktu di weekend ini lockdown total ya Pak, seperti itu?
Ya, betul. Jadi yang sudah dilansir di berbagai media, bahkan juga yang memang sudah kita dengar dan ketahui dari keadaan situasi terakhir.
Bahwa akan ada lockdown parsial di beberapa daerah ya, khususnya mulai dari wilayah Jawa Tengah.
Dan ketika wacana itu dikumandangkan, surat edaran sudah keluar pada pagi harinya, sore hari.
Kemudian ada maklumat ya dari
Koordinator penanganan COVID setelah rapat terbatas bahwa justru bukan lockdown parsial atau lockdown full atau apa pun yang namanya lockdown.
Tetapi sekarang adalah lebih baik mengarah kepada pengetatan mikro, skala mikro.
Jadi kalau kami melihat memang apa yang dinyatakan oleh Presiden melalui Ratas maupun juga keterangan resminya yang disampaikan oleh Koordinator Penanganan COVID.
Bahwa memang demikian yang baik. Karena
Kalau lockdown parsial itu sangat tidak efektif ya.
Karena apa? Karena kalau hanya uji coba saja sifatnya, kemudian juga sifatnya apa, rencana akan membersihkan disinfektan dan lain sebagainya di pasar, di tempat publik dan lain sebagainya.
Berapa lama sih disinfektan itu akan bertahan?
Paling 1-2 jam sudah hilang disinfektannya.
Jadi tentunya ini coba-coba yang tidak memberikan dampak yang signifikan.
Karena kita sudah lihat PPKM kemarin yang ketat saja justru masih meningkat ya.
Kalau lockdown parsial sungguh tidak efektif kalau kami melihatnya atau coba melihat dalam perjalanan sudah hampir setahun ini.
Kalau lockdown full pasti akan lebih efektif karena memang sudah terjadi di beberapa negara.
Tapi Indonesia tentunya tidak akan sampai kepada lockdown full yang sudah dinyatakan oleh Pak Presiden sendiri dari awal COVID.
Karena terlalu besar apa.
Risiko dan biayanya ya, menghandle luasan Indonesia dengan 17.000 pulau 271 juta.
Itu tidak mudah untuk bagaimana lockdown mereka semua di rumah, harus diberi bantuan, pengusaha pelaku usaha juga diberi bantuan.
Jadi terlalu riskan untuk melakukan lockdown full.
Sehingga dicoba-cobalah lockdown parsial oleh beberapa daerah.
Nah, ini yang tidak efektif.
Karena kalau parsial bagaimana dengan daerah lain?
Bagaimana dengan kota lain?
Bagaimana dengan provinsi lain?
Bagaimana di luar Jawa?
Nah, ini kan semangatnya kita mau membuat supaya penanggulangan COVID ini seluruh Indonesia, nasional, bukan cuma satu wilayah.
Jadi kalau uji coba, uji coba, apalagi pandemik sekarang ini, nampaknya bukan suatu kearifan lokal.
Yang paling benar adalah juga yang uji akhir ini.
Ini mudah-mudahan yang paling tepat.
Kita ketahui bahwa memang bukan faktor COVID ini, penyebaran ini bukan di hilir.
Bukan karena mereka sudah keluar rumah.
Ya, kalau keluar rumah justru mereka menyebarkan.
Justru kalau belum keluar rumah.
Sehingga secara mikro RT dan RW bertugas mencaca penduduknya, warganya, mana yang COVID harus isolasi.
Nggak boleh keluar.
Bahkan diberi makanan dan minuman dan lain sebagainya.
Tapi kalau yang memang sehat terbukti melalui tes ya 3T, tugas pemerintah melakukan 3T.
Melalui tes warganya ada yang COVID diisolasi.
Nggak boleh keluar.
Tapi yang tidak COVID silakan berkarya.
Ekonomi harus bergerak.
Kalau ekonomi tidak bergerak, kita akan masuk krisis ekonomi.
Sekarang ini banyak pelaku usaha sudah mulai menutup usahanya.
Tidak dapat melakukan usahanya.
Nah, ekonomi mau ke mana?
Ketika ekonomi tidak dapat jalan, maka akan dampak yang lebih luas lagi.
Lebih daripada pandemik ini.
Jadi mikro ini adalah sangat penting.
Bagaimana menjaga di sektor hulu.
Dari rumah sebelum keluar orang untuk bekerja naik transportasi umum.
Yang diduga sebagai klaster pandemik.
Kemudian di kantor yang juga dikategorikan sebagai kluster pandemik.
Itu tidak harus keluar lagi.
Kalau RT sudah mencacah warganya yang memang COVID,
Satgas langsung mengisolasi warga itu, si orang itu, si keluarga itu.
Maka yang lain tidak ada COVID-nya, di tes antigen tidak ada COVID-nya, silakan berkarya.
Nah, ini yang paling tepat.
Lockdown parsial, semua masyarakat nggak boleh keluar.
Kemudian memenuhi kebutuhan pokoknya juga kesulitan.
Apalagi kalau tidak ada bantuan dari si kepala daerah.
Melakukan lockdown parsial kepada setiap warga demi warganya.
Ini kan jadi krusial jadinya.
Jadi ini sungguh tidak efektif ketika kita mendapatkan kabar.
Bahwa lockdown parsial sekarang sudah akan terjadi ya.
Dan yang repotnya adalah.
Karena Indonesia ini otonomi daerah.
Maka ada beberapa daerah sudah mulai menciplak.
Terhadap lockdown parsial ini.
Nah, kami harapkan pemerintah pusat dapat juga segera mengeluarkan maklumat untuk pengetatan mikronya.
Karena ini sudah mulai latah.
Sudah ada beberapa daerah di luar Jawa yang akan mengeluarkan surat edaran untuk melockdown parsial seperti ini.
Nah, kalau lockdown parsial ini apakah sanggup daerahnya membiayai warganya?
Ya, untuk apa disuruh tinggal rumah.
Tapi harus dikasih makan.
dikasih makan dong
Dikasih apa pun yang kebutuhan daripada warganya.
Ini kan jadi tidak logis.
Jadi uji coba yang menurut kami tidak tepat karena apa?
Karena Indonesia memang nggak cocok untuk lockdown.
Apa pun namanya, full atau parsial.
Yang baik kita coba telaah untuk yang mikro ini.
Karena sumbernya itu adalah dari orang keluar rumah.
Kalau dia sudah COVID, dia keluar rumah, pasti dia akan menyebarkan COVID-nya ke orang-orang.
Di transportasi umum, di kantor dia akan menyebarkan.
Tapi kalau di rumah dia sudah ketahuan COVID dan dia diisolasi,
Tentunya ini yang paling baik.
Ya, mesti ada kearifan ketika orang takut ketahuan bahwa dia adalah COVID.
Yaitu supaya perusahaan swasta ataupun negeri tidak mem-PHK orang yang diisolasi.
Karena ada kekhawatiran masyarakat kalau dia ketahuan COVID,
Maka perusahaan akan mem-PHK.
Nah, ini mesti secara bijak.
Orang yang kena COVID tidak langsung di PHK.
Karena memang mereka harus isolasi saja.
Supaya mereka tidak khawatir dan mereka tidak harus keluar dari rumah.
Oke, sudah kita terima nih Pak Roy.
Jadi kebijakan lockdown menurut Anda di akhir pekan sebenarnya tidak efektif ya.
Tapi tadi Anda juga menyebut ada opsi lain seperti PPKM Mikro.
Dan bagaimana pengusaha retail harus mengadaptasi strateginya untuk menghadapi kebijakan selanjutnya?
Kebijakan selanjut PPKM maupun PPKM retail.
PPKM mikro ataupun nantinya kalau misalnya ada lockdown parsial pun bagaimana ini?
Pengusaha retail harus mengadaptasi?
Ya, kami tentunya sebagai sektor kedua.
Rumah sakit dan klinik yang harus tetap buka.
Kami adalah pelaku usaha di sektor real.
Padat karya, modal juga.
Bahkan karena kita berada di sektor hilir yang melayani kebutuhan pokok sehari-hari bagi masyarakat.
Kami harus tetap buka.
Ada 11 sektor yang harus tetap buka selain rumah sakit, kebutuhan pokok, retail modern.
Kemudian juga pompa bensin, ATM, dan lain sebagainya.
Ada 11 sektor.
Nah, tentunya kami akan melakukan kalau memang sudah harus, karena memang SE-nya sudah keburu keluar.
Kemudian diikuti dengan se atau juga dari wali kota, dari bupati dan lain sebagainya.
Karena gubernurnya sudah membuat SE.
Ya, kita.
Akan tetap melayani kebutuhan pokok masyarakat.
Karena pengusaha retail bukan hanya berusaha saja ya sebagai pengusaha.
Kami juga hadir untuk memenuhi kebutuhan pokok dan sehari-hari bagi masyarakat.
Kami tetap akan upayakan hadir karena memang nyatakan tetap bisa buka.
Tetapi karena memang masyarakatnya di lockdown, ditahan supaya tidak keluar.
Kami akan coba bekerja sama dengan RT, RW, ataupun juga lewat aplikasi, lewat.
jaringan online kami untuk pemesanan, untuk delivery, dan lain sebagainya.
Nah, ini upaya-upaya untuk kami tetap hadir.
Karena kami yakini bahwa kehadiran kami ini memang untuk kebutuhan pokok dan sehari-hari.
Jadi kita tidak boleh memutus kebutuhan pokok dan sehari-hari masyarakat.
Ketika masyarakat akan makan, minum, ya membelikan susu bagi anaknya.
Itu sangat riskan ketika retail tutup, kemudian ke mana mereka akan membeli.
Nah, ini tetap kami akan lakukan melalui format digital.
Pelayanan delivery maupun juga pelayanan pemesanan lewat wilayah-wilayah.
Yang memang berhubungan dan sudah berkomunikasi dengan kami.
Tetapi kembali lagi, ini sungguh tidak efektif.
Karena justru lockdownnya hanya parsial.
Juga tidak ketahuan mana yang COVID dan mana yang tidak COVID masyarakat tersebut.
Sehingga sangat penting adalah ketetapan kebijakan PPKM Mikro dapat segera dilakukan.
Karena lockdown ini kalau tidak full pasti tidak akan signifikan.
Tetapi Indonesia tentunya tidak memungkinkan untuk melakukan lockdown full.
Berapa banyak potensi kerugian, berapa banyak biaya yang harus dikeluarkan.
Luas bangsa kita ini.
Jadi mikro ini diharapkan dapat segera dilakukan.
Kami berharap pemerintah, kementerian terkait segera mengeluarkan.
Sehingga tidak latah.
Ada sesuatu.
Kegalauan kami ya.
Bahkan ada satu kota madya yang memberlakukan untuk kebutuhan pokok dan sehari.
Hari tutup jam 7 malam, mereka yang mau beli.
Susu, mau beli air.
Itu harus tutup jam 7 malam, nggak bisa.
Itu boleh buka jam 10.
Kami tidak masalah di industrinya, ya. Tetapi kami yang sayangkan adalah.
Industri.
Bagaimana pemahaman si kepala daerah sebenarnya melihat untuk mencegah kerumunan dan keramaian?
Kita tahu pusat hiburan tidak mungkin tidak ada keramaian, tidak mungkin tidak ada kerumunan.
Tapi justru yang kebutuhan pokok ditutup lebih cepat, sementara yang untuk kerumunan.
Memanggil keramaian itu dibuka lebih lama.
Nah ini di mana pemahaman ini?
Oleh karenanya kami berharap sebenarnya kalau memungkinkan di masa pandemik ini.
Semua kendali penanganan COVID itu dipegang oleh pemerintah pusat ya.
Pemerintah daerah sebagai pelaksana untuk bagaimana satuan tugas, Satpol PP, ya, dan lain sebagainya melakukan fungsinya.
Tetapi komando untuk memulai PPKM mikro, menyelesaikan PPKM mikro, jam-jamnya operasional.
Semua diatur pusat supaya tidak ada multitafsir.
Ketika kementerian terkait mengeluarkan.
Sampai jam 8 malam retail harus tetap buka.
Tapi satu wilayah ini jam 7 malah tutup.
Ya, kita tahu kalau tutup lebih cepat pasti orang juga akan terkesulitan memenuhi kebutuhannya.
Dan inilah yang kita harapkan ke depan.
Supaya penanggulan COVID lebih akurat, lebih teliti, lebih diobservasi.
Sehingga semuanya dapat tertanggulangi.
Jadi tadi ada dua poin.
Satu poin adalah pengusaha retail harus menyediakan.
Strategi digitalisasi ya untuk tentunya bisa bertahan di masa pandemi ini.
Dan selain itu tadi Pak Roy juga menyebut.
Memang ini ada beberapa peraturan daerah yang membingungkan seperti itu ya Pak.
Oke, terima kasih Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, Roy Mandey.
Tentunya kami juga berharap upaya kebijakan pemerintah di masa pandemi bisa efektif.
Menurunkan kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Tapi tidak menyulitkan pengusaha retail.
Terima kasih, Pak Roy.